Kami lanjutkan kembali CNN Indonesia Breaking News.
Pemirsa, TNI dan Polri mendirikan 7 dapur umum di sejumlah titik di wilayah DKI Jakarta.
Masing-masing dapur umum bertugas menyiapkan 400 hingga 500 porsi makanan untuk warga terdampak virus COVID-19.
Mobil dapur lapangan milik Satuan Brimob Batalion C Pelopor Polda Metro Jaya ini telah bertugas sejak Selasa lalu di wilayah Jatinegara, Jakarta Timur.
Setiap hari, personil Brimob dan warga memasak 400 hingga 500 porsi makanan yang akan dibagikan ke warga terdampak virus COVID-19.
Terutama di wilayah padat penduduk.
Dan rencananya dapur umum yang diinisiasi TNI Polri ini akan terus beroperasi selama pandemi COVID-19.
Melalui titik dapur umum, TNI dan Polri juga membuka kesempatan bagi masyarakat yang ingin menyumbang logistik.
Selama bertugas, juru masak dan aparat dapur umum tetap wajib menjalani prosedur.
Pencegahan penularan virus COVID-19. Cek kesehatan meliputi pengukuran suhu tubuh hingga pelaksanaan rapid test.